Iri hati adalah iblis.
Jika merasuk ke jiwa, rusaklah manusia itu.
Kebetulan perut gue lagi keroncongan.
Jangan dimakan kue ini.
Apa sih, Kek? Jangan pelit dong.
Nah, nih kayaknya saya bilangin nih.
Kakek ini udah tua, udah bau tanah.
Jadi kagak pantas makan yang begini.
Mbak Sari tumben mampir ke sini.
Ini gue bikin kue buat lo.
Ini tanda terima kasih gue udah lo ngejagain anak gue.
Jangan biarkan semua yang terbuat dari telur masuk dalam perutmu sampai besok malam.
Sebentar lagi kita bakalan dapat berita yang bagus.
Lia, Ranti, dan Yos bakal mampus karena kue itu.
Ini buat Ayu.
Nah, yang ini buat Lia.
Aduh, kenapa lagi sih, Li? Gue tuh keburu lapar nih.
Kalian ingat gak sih?
Kalau kita tuh nggak boleh makan yang mengandung telur.
Kue kan ada telurnya.
Aduh, Yu, Li, udah deh.
Maksud kakek mulia itu mungkin telur ceplok, telur dadar.
Ya ini kan udah berupa kue, udah berupa kue tuh.
Jadi nggak apa-apa, udah makan aja, enak lagian tuh.
Iya, Li, bener si Mercy.
Iya juga ya.
Ih, dasar bulu nyebelin.
Udah, Mer. Kan kuenya masih ada lagi.
Tinggal ambil aja kok susah banget.
Ya udah deh, nih gue potongin lagi.
Buat Lia.
Berarti lo udah dua ya.
Sekarang kita makan, oke?
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Sore-sore kayak gini, makan kue enakan sambil minum teh. Gimana?
Ya, bentar ya.
Yaudah, yaudah.
Gue bikinin dulu tehnya. Tapi jangan ada yang makan duluan.
Ah, si Mercy nih mau makan repot banget banyak aturannya.
Nah, ini dia nih tehnya udah siap.
Ini buat Lia, Ayu, ini buat gue.
Sekarang kita makan kuenya.
Kek, masuk kek.
Kakek, aduh, ada-ada aja.
Kue, baunya enak sekali.
Ah, cocok sekali sama selera kakek.
Yaudah nih, aku kasih satu aja ya tapi.
Ah, tapi kalau satu nggak kenyang nih.
Boleh.
Kakek ambil semua ya.
Aduh, kakek yang bener aja dong, kek.
Kita tuh dari tadi ngiler banget sama ini kue.
Ini kue tuh punya Mercy sama Lia sama Ayu.
Gimana sih kayak masa Miti minta semuanya?
Jadi kue ini nggak boleh buat kakek, Lia?
Boleh kok. Eh, boleh, boleh, boleh, boleh nih. Nih kayak.
Kalau mau nih, ambil aja. Ya.
Nih, Kek, ambil semuanya.
Makasih Lia, kebaikan hatimu.
Sari, sudah hampir 2 jam lebih.
Sekarang juga kamu cek, kamu kembali ke rumah mereka.
Juga pastikan apa mereka sudah memakannya.
Ayo berangkat sekarang.
Lagi. Naik banget sih gue.
Aneh.
Ngapain di situ?
Sih. Kalau emang bener-bener pengen bersihin, ya udah aku ambilin dulu ya lapnya. Eh, gak usah, gak usah.
Usah. Udah males gue. Udah pinggang gue sakit nih tadi jatuh. Nih tangan gue patah nih kayaknya.
Ranti, mana kue tadi yang gua kasih? Udah dimakan belum? Oh, kue itu udah saya kasih ke
Pengemis, Mbak. Lo kasih orang lain? Gimana sih lo nggak ngehargain orang banget sih? Itu kan gua kasih buat
Lu makan, dasar lu nggak tau adat lo pada. Ya tante, bukannya kita nggak ngehargain, cuman kan pengemis.
Lebih butuh daripada kita. Iya, gue ngerti, tapi itu kan gue kasih sama elu, khusus buat elu.
Berdua untuk lo makan, bukan untuk orang lain yang makan. Gimana sih? Iri hati adalah iblis.
Rusaklah manusia itu. Wah, kayaknya enak nih. Kebetulan perut gua lagi keroncongan. Jangan dimakan kue ini.
Apa sih, Kek? Jangan pelit dong. Hah? Nih, Kek ya, saya bilangin nih. Kakek ini udah tua, udah bau tanah. Jadi kagak pantas makan yang beginian. Ngerti nggak, Kek?
Mendingan buat gua yang.
Masih muda. Ya enggak? Muda.
Bang, bang, bang, jangan, bang, bang, jangan, bang. Jangan.
Gua pan udah bilang jangan, ini buat gua doang, gua lapar.
Bang, jangan, jangan, Bang, gue bilang jangan. Bang, jangan dimakan. Bang, udah gue bilang jangan dimakan. Bang! Bang! Bang Joki! Lo mesti bangun, lo mesti bangun, Bang.
Bang, bangun! Bang! Bang Coki!
bang bang rerejeking
Ini dari kami ya.
Aku merasakan kerinduan.
Kamu merindukan anakmu?
Kok kakek bisa tahu?
Tapi sekarang udah ketemu kok, Kek.
Kadang terlihat sama.
Kamu merasakan menemukannya.
Dia bukan dia yang kamu cari.
Bawa bunga ini dan hanyutkan di sungai besok siang.
Kalau kamu mau tahu siapa berlian asli itu.
Nggak usah banyak tanya. Nanti kamu juga akan tahu. Kok si Sari nggak nyampe-nyampe juga sih? Buat menghemat waktu, mending aku langsung samperin.
Aja ke sana. Pasti mereka semua lagi sibuk nangisin mayat perempuan murahan.
Itu dan anak haramnya. Juan, kita berangkat sekarang. Tapi Mah, Udah,